Pandemi COVID-19 tidak menghentikan kreasi kaum ibu di Kampung Batik Bremi.
Kelurahan Sukabumi, Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Untuk berhenti membatik.
Kali ini, ibu-ibu rumah tangga kreatif ini membatik di atas kaos. Mari kita Mari kita hitung.
Pengerjaan membatik berbahan kaos lebih rumit daripada membatik dari bahan kain.
Butuh ketelatenan tersendiri dalam membatik.
Mulai membuat pola, mencanting, hingga memberikan pewarnaan sesuai motif yang diinginkan.
Agar konsumen terpikat, mereka membuat motif khusus.
Mulai gambar mobil, kartun, hingga tokoh pewayangan.
Ada penambahan income, Ibu, Ya, alhamdulillah. Ada tambahan buat di dapur lah.
Saatnya melihat karya yang dihasilkan dari ibu-ibu rumah tangga ini.
Batik kaos motif ikan dan lautnya.
Bunga, hingga gambar tokoh dan pewayangan ada di galeri ini.
Setiap guratan gambar hingga pewarnaan sangat halus.
Menjadikan batik kaos ini tidak kalah dengan produk pabrikan.
Setiap kaos batik dihargai mulai Rp150 hingga di atas Rp300.000.
Tergantung kerumitan motif. Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.